Panas di sini. Perasaan Kiki tadi cuma pesen minum teh manis doang.
Apa mbaknya salah taruh meja ya?
Iya kali ya. Coba kita tanyain deh.
Ini mbaknya salah taruh meja ya?
Soalnya kan tadi Kiki ndak pesen air putih panas.
Mbak Kiki kan minumannya ini doang.
Aduh, ya ampun gerobaknya.
Kenapa semakin Kiki berusaha melupakan, semakin Kiki selalu teringat ya?
Yang kemarin jalan sama cowoknya.
Eh, sama mamanya juga deh.
Kayaknya nih ya, udah direstuin ya.
Kalau ini ngomong apa tuh?
Jadi gini Ki, kemarin kan kita ke mall tuh.
Nah, kita ngeliat lu, tapi keluar sama cowok sama mamanya juga.
Lu udah sedekat apa sih sama dia?
Gak usah bahas-bahas Mas Randy lagi.
Siapa tuh si Kiki Aminarti?
Gak tahu, aneh banget ya.
Masa tadi Kiki Minarti aneh banget deh Ger hari ini.
Iya, jadi kan kita berdua tuh lagi godain Kiki Aminarti.
Ya soal cowok kemarin itu, Ger, di mall.
Terus dia ngerasa sedih.
ya jadi kan kita berdua lagi godain kiki aminarti

Apa udah putus kali ya mereka berdua?
Bagus, bagus banget tau gak lo?
Kok lo kelihatannya seneng banget sih, Ger?
Girang banget nih kayaknya. Ada kesempatan lagi ya buat deketin Kiki.
Gue gak seneng, gue cuma ngetawain dia.
Lagi nih, tuh cewek belagu, tau gak lo?

Gary, Gary, kebiasaan banget sih ninggalin kita berdua ya.
Kiki harus semangat. Jangan putus harapan.
Selama janur kuning belum.
selama canur kuning belum melambai
Kiki masih punya harapan dengan Mas Randy.
Ini Mbak semuanya. Oh, iya. Makasih.
Ya, Mbak ya.
Kiki.
Daripada nanti Kiki sakit.
Mbak, minum aku mana?
Mbak.
Saya nitip somai sama tas saya di sini bentar ya, Mbak ya.

Pasti karena semalam.
Susah tidur mikirin Mas Randy terus nih.
Aduh, sabar.
Pelan pelan pelan pelan.
Aku bukain ya.
Sakit kakinya, nanti aku obatin ya.
sakit rakinya nanti aku obatin ya
Lo.
ini aneh loh
Kawasan jogging track ya?
Kenapa bisa ada tukang bakso masuk ke jogging tracknya?
Harusnya kan jualannya di luar.
ini harus dilaporin ya

Itu kan tadi nggak sengaja. Emang kenapa? Mungkin dia cuma lewat.

Ya lagi pula mama juga udah gak apa-apa kok. Udah.
Ya mendingan sekarang kita pulang biar kita bisa cepet obatin mama.
Iya, makasih Andin. Kamu naik dulu sayang. Makasih ya sayang. Ini kirinya sih.
makasih ya andy
makasih ya sayang
Ya udah, jangan marah-marah terus.

Kiki tadi pagi jadi keluar semua.

Kiki muntah masuk angin.
Perut Kiki gak enak banget lagi.
Kiki paling gak seneng nih kalau udah masuk angin begini.
Kok ada air putih panas di sini?
Perasaan Kiki tadi cuma pesen minum teh manis doang.
Apa mbaknya salah taruh meja ya?
Iya kali ya. Coba kita tanyain deh.
Ini mbaknya salah taruh meja ya?
Soalnya kan tadi.
Nggak pesen air putih panas, Mbak.
Oh, enggak kok Mbak, ini benar buat mbaknya.
Tadi yang mesen mas-mas tadi.
Mas-mas yang tadi.
Mas-mas tinggi kulitnya kecoklat.
Masa dia seperhatian itu sama Kiki?
Ya, tapi kalau bukan dia.
Pelan-pelan dong. Iya, ini pelan-pelan, Ma. Pinggang kena juga soalnya tadi.
Bu Bos, Bu Bos kenapa kakinya?
Tadi ada kecelakaan kecil pas jogging.
Oh, mau saya obatin, Bu?
Mendingan kamu langsung antar Rena ke kamar, dia harus ganti baju, dia harus sekolah soalnya.
Sama-sama, Bu, cepat sembuh ya, Bu.
Kita langsung ke kamar mama ya.
Gendong aja gimana?
Lumayan juga ya.
Sakit sebelah kiri ya, Ma?
Aku rutin ya.
Cuman terkilir dikit aja.
Sama ini tadi pinggang, pinggang belakang.
Cuman terkilir aja kok sedikit.
Ya udah kalau nggak mau ke dokter, mama istirahat.
Ya udah mama istirahat ya.
Aku sama Mas Al harus siap-siap dulu soalnya.
Ya.
kalian berhati hati ya ma
Aku gak mau.
aku udah banyak kehilangan ma